Halo, selamat siang. Hingga Minggu siang, operasi Zebra Lodaya tahun 2018 terus digelar.
Satuan Lalu Lintas Polresta Banjar, Jawa Barat.
Sedikitnya 240 pengendara roda 2 dan roda 4 terjaring melakukan pelanggaran lalu lintas.
Tingkah lucu kerap mewarnai proses operasi Lodaya.
Seperti seorang pengendara kendaraan roda 4.
Yang menyodorkan surat izin mengemudi milik kakak kembarnya yang berada dalam satu kendaraan.
Pengendara mengaku ia bergantian membawa kendaraan dari Jawa Tengah menuju Kota Banjar karena kelelahan.
Selain tidak melengkapi surat kendaraan, sejumlah pengendara motor diketahui melanggar rambu dan keselamatan berlalu lintas.
Seluruh pelanggar lalu lintas menjalani proses tilang di tempat.
Selain tertib lalu lintas, operasi Zebra Lodaya juga dilakukan untuk meminimalisir kecelakaan lalu lintas.
Untuk pelanggar yang sudah ditindak selama kurang lebih sudah 247 pelanggar yang sudah kita tindak dengan tilang.
Perlu kami beritahukan juga bahwa Kota Banjar ini sempit bila dibandingkan dengan kota madya lain ataupun kabupaten yang lain.
Karena hanya dengan 4 kecamatan dengan jumlah penduduk kurang lebih 200.000 penduduk.
Dan juga karena sempitnya tempat dilakukannya operasi zebra ini, kurang lebih sekitar 3 sampai 4 titik.
Sehingga pelanggar yang kita jaring juga tidak maksimal.
Oh, itu SIM kakaknya.
Itu SIM saya tadi yang pas lagi pegang itu adiknya kan gantian nyopir.
Dari mana, Pak?
Jadi tadi ketukar SIM-nya atau gimana?
SIM-nya pas pakai ada yang bawa.
Ada yang bawa.
Namanya beda. Kita kan kembar.
Nama Mas? Habib sesuai ini. Tapi.
Kalau nama itu?
Mabuk adik saya.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka dan mendekam 5 hari di penjara Markas Polres Lamongan, Jawa Timur,
Akibat menganiaya mantan kekasihnya, pemain tim nasional U19 Saddil Ramdani.
Saddil yang sebelumnya dengan tegas siap menjalani hukuman.
Sabtu malam justru meminta dipertemukan lagi dengan korban dan juga orang tuanya.
Ditemani ibunya, pemain sayap Persela Lamongan yang langganan masuk timnas Indonesia itu.
Kemudian melakukan mediasi lagi dengan korban penganiayaan Anugrah Sekar Rukmi dan orang tuanya.
Mediasi dilakukan secara tertutup di ruang unit 4.
Pidek Reskrim Polres Lamongan.
Menurut Kepala Satreskrim Polres Lamongan, AKP Wahyu Norman Hidayat,
Tim penyidik tidak boleh mengintervensi proses mediasi.
Mediasi antara Sadil dan pihak korban digelar untuk mencari solusi terbaik agar kasusnya segera selesai.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Ferdi Ilyas akan kami lanjutkan.
tetap langsung bersama kami